Tahu di sana banyak yang beli. Iya, Kang. Astagfirullahalazim. Ocat Yati.
Sudah mau maghrib, bukan siap-siap ke musola. Ini malah dempet-dempetan jalan berdua. Kalian.
Bukan muhrim. Kamu punya suami, kamu punya istri. Iya, Pak Ustadz, maaf. Jangan minta maaf sama.
Di dalam agama.
Berapa usia minimal seseorang boleh menikah?
Secara spesifik mah.
Tidak dijelaskan, Pak Saum.
Tapi kalau sudah mampu untuk menafkahi keluarga.
Sudah boleh untuk menikah.
Di usia berapa akan menikah?
Kalau saya sih usia berapa saja, Pak Saum.
Kalau Allah sudah memberikan jodoh kepada saya.
Secepatnya saya akan menikah.
Pak Saum waktu itu menikah umur berapa?
Bapak mah dari generasi muda aku, Soy.
Di usia muda.
Umur belum 20.
Anaknya sudah dua.
Begitu itu orang tua dulu mah, Kusoy.
Cepat nikah ya, Pak Saum.
Bagi-bagi besek aja katanya, Kum.
Bisa aja caranya cari proyek.
Ih, beneran, daripada kamu mesen catering belum tentu enak.
Sambal goreng ati, perkedel, capcay, sama rendang.
Kebanyakan atukum.
Boros. Yang namanya selamatan harus lengkap dong.
Iya, Kang Dadang, biar selamat.
Udahlah, bikinin aja telur dadar.
Satu telur dikocok terus sampai mekar.
Satu telur bisa buat tiga orang.
Eh, pedut, sekalian aja nggak usah ada lauknya.
Nasi aja sama garam, jangan lupa kasih jambu air.
Biar nggak ada yang datang sekalian.
Bagus, gak ada yang datang. Jadi beseknya utuh.
Jambuernya buat kamu.
Kalian itu semua selalu punya cara bikin saya rugi.
Mau punya baju bagus, Debbie suruh bagi-bagi baju.
Nggak punya duit, suruh saya sedekah.
Mau makan enak, suruh saya bikin selamatan.
Selamatan itu jahat ya, Kang Dadang?
Jahat, Doi. Itu cuma akal-akalan orang susah.
Supaya bisa makan.
Enak, tau nggak?
Sebentarnya, Doi, sebentarnya, Doi, sebentarnya.
Yang kenceng, yang kenceng, kum, yang kenceng, kum.
Makin jatuh tuh pipi.
Gak usah dipikirin, Kum.
Si pedut mah gelonya udah akut.
Jadi pembantu infal di Jakarta mau nggak?
Cuma 2 minggu kerjanya ngegantiin kerjaan pembantu utama yang lagi mudik Lebaran.
Nggak mau, Teh, saya mah pengen kerja di luar negeri aja.
Sambil nunggu penempatan daripada nganggur, ketahuan kerja di Jakarta jadi pembantu infal.
Cuma 2 minggu ini kerjanya.
Mau seminggu, 2 minggu, sehari, tetap aja dipanggilnya sama TKW lokal. Tetep nggak mau.
Emangnya sekarang Cece jadi agen lagi?
Enggak, cuma bantuin cucu aja. Sayang banget ya.
Padahal kalau kamu mau gajinya bisa 4 juta, cuma 2 minggu kerja, bayangin.
Iya, 4 juta. Dua kalinya pembantu biasa.
Ya udah, kalau gitu saya mau. Bener, saya mau.
Kalau gitu kalau kamu punya sepupu, adik atau ipar yang mau kerja, ajak aja sekalian ya.
Oh, siap, Ce, pasti.
Ya udah kalau gitu ya.
Makasih ya, Cu.
Ada, Kang, masih lengkap. Mau sayur sop, sayur lodeh ada. Silahkan.
Wah, sayurnya pada layu, Mang.
Yang seger kan masih ada kan?
Pilih yang segar saja. Yang layu mah tidak saya jual.
Saya ambil yang layunya aja, Mang. Makasih ya.
Dari mana saja kamu? Hari gini baru pulang. Dari danau?
Sudah, siap-siap mau maghrib.
Apa ke musola dulu?
Sobri positif nikah tanggal 25. Sobri berharap sekali Bapak bisa datang.
Kehadiran Bapak sangat penting sekali buat Sobri.
Sobri berharap Bapak bisa datang untuk memberi restu.
Sobri udah gak bisa lagi, Pak, menunda-nunda pernikahan dengan Dede.
Siapa tahu di sana banyak yang beli.
Ya, Pak Ustadz.
Sudah mau maghrib.
Bukan siap-siap ke musola.
Ini malah dempet-dempetan jalan berdua.
Kalian teh bukan muhrim.
Kamu punya suami, kamu punya istri.
Jangan minta maaf sama.
Nenek pulang dulu ya. Edward baik-baik di rumah.
Tenang aja tuh, Edward kan laki-laki.